Pemirsa, kami langsung ajak Anda untuk bergabung ke Gedung Sate Bandung, Jawa Barat.
Untuk mengikuti konferensi pers terkait perkembangan hilangnya anak Ridwan Kamil.
Kita simak bersama.
Ini melakukan lawatan ke Swiss dalam rangka untuk mencari sekolah S2 dan beasiswa.
Bagi Eril yang sebentar lagi akan selesai S1 dan juga adiknya yang akan masuk ke perguruan tinggi.
Dalam kegiatan mencari sekolah dan beasiswa ini, lillahi wa inna ilaihi raji'un, terjadi musibah.
Beliau hanyut ketika berenang di sungai.
Ini kami terima beritanya kemarin kurang lebih pukul jam 5 sore.
Jadi alhamdulillah pihak keluarga dibantu sangat baik.
Oleh KBRI yang ada di Swiss, Pak Dubes beserta jajarannya.
Berdasarkan update yang kami terima, pencarian sudah dilakukan kurang lebih 6 jam.
Sepanjang matahari masih ada sinarnya dari siang sampai sore.
Kemudian pencarian dihentikan ketika sudah mulai gelap.
Dan berdasarkan informasi yang kami terima sampai dengan jam 11 tadi malam.
Berarti di sana kurang lebih jam 6 sore.
Belum ditemukan Eril.
Kami atas nama keluarga mohon doanya dari seluruh warga, dari seluruh kerabat.
Agar dimudahkan bertemu kembali dengan Eril dalam keadaan selamat.
Tentu semua ini adalah upaya yang dari keluarga bisa lakukan.
Karena tidak ada harapan yang bisa kami gantungkan.
Kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Kuasa.
Dan sekali lagi kami berterima kasih dibantu oleh otoritas Swiss, KBRI, dan Kementerian Luar Negeri.
Dalam upaya pencarian ponakan kami ini.
Sekali lagi terima kasih banyak atas perhatiannya.
Untuk selanjutnya apabila ada update dari pihak keluarga.
Saya yang nanti akan kemudian mewakili selanjutnya secara periodik.
Bersama-sama pihak Provinsi Jawa Barat.
Kami terima kasih juga sudah membantu, walaupun ini adalah urusan keluarga kami, tapi sangat dibantu.

Terima kasih banyak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Berdasarkan informasi yang kami terima dari family kami yang berada di lokasi.
Jadi yang berenang hanya anak-anak saja, dalam artian anak-anak dewasa ya.
Eril dan adiknya, Bu Atalia tidak ikut, gitu, ditemani oleh family kami yang di sana.
Pada saat akan naik ke atas, kelihatannya ada kesulitan yang kami juga tidak paham bagaimana kondisinya.
Cuman itu informasi yang kami terima.
terima kasih banyak
Barangkali ada arus begitu, singkatnya yang lain bisa naik ke darat, Eril kemudian terbawa arus.
Itu informasi yang kami terima per jam 11 malam tadi. Terima kasih.
Soal informasi yang beredar sudah ditemukan itu gimana ya, Kang?
Untuk informasi yang beredar, sejauh ini kami hotline langsung dengan KBRI.
Langsung dengan Pak Dubes dan kami tidak mendapatkan informasi.
Update kecuali jam 11 malam tadi dengan posisi penghentian.
Pencarian akan dimulai lagi hari ini di pagi hari waktu Swiss.
Jadi belum ada update kecuali akan melakukan pencarian berdasar informasi yang diterima.
Kemungkinan pencarian hari kedua adalah di atas permukaan air dan di bawah permukaan air.
Sampai 11 malam Indonesia belum ada informasi terbaru.
Sampai tadi pagi belum ada perubahan informasi apa-apa yang kami terima.
Dan informasi resmi hanya kami terima dari pihak KBRI.
Baru saja kita saksikan bersama konferensi pers yang dilakukan oleh perwakilan keluarga Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Yang diketahui adalah Bapak LP Nazmuzaman yang menyimpulkan dan juga menginformasikan kepada media.
Perkembangan terkini terkait dengan hilangnya anak Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil saat ini.
Yang hilang saat berenang di Sungai Aare Swiss pada Kamis waktu setempat.
Dan informasi yang bisa disimpulkan dari konferensi pers barusan adalah
Proses pencarian masih dilakukan dan akan dilanjutkan pada pagi hari waktu Swiss.
Dan saat ini pencarian memang masih dihentikan karena kondisinya sudah malam hari.
Dan belum ada informasi lebih lanjut terkait dengan keberadaan dari anak laki-laki Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Yakni Emmeril Khan Mumtaz.
Kita doakan bersama semoga pencarian bisa dilakukan dan juga mendapatkan hasil yang baik.